Sementara itu 12 medali emas dari 4 cabang olahraga yang akan pertama kalinya bahkan dipertandingkan di Asian Games 2018 di Jakarta dan Palembang.
Diyakini akan dapat diraih oleh kontingen Indonesia.
Dengan raihan 12 medali emas, maka target untuk dapat masuk 10 besar di Asian Games diharapkan bisa tercapai.
Empat cabang olahraga baru yang diharapkan dapat menjadi lumbung emas bagi Indonesia adalah pencak silat, paralayang, jet ski, dan bridge.
Berdasarkan analisa kekuatan lawan termasuk hasil pantauan latihan dari atlet-atlet Indonesia, maka target 12 medali emas dianggap masih realistis.
Selain dari empat cabang olahraga yang baru pertama kali dipertandingkan di Asian Games, Indonesia masih mempunyai asa untuk meraih emas di cabang olahraga bulu tangkis.
Angkat besi, wushu, taekwondo, dan panjat tebing.
Di Asian Games 2018, kontingen Indonesia menurunkan 940 atlet dan
366 ofisial.
Jumlah terbesar sepanjang keikutsertaan Indonesia di ajang Asian Games.
Dari 32 number of event dari 4 cabang olahraga itu, kami bisa memprediksi sekitar 12 medali emas bisa kita raih.
Prediksi kami tentu adalah juga prediksi cabor yang nanti kita akan lakukan.
Sehingga kalau kita banding dengan Incheon, 10 besar itu adalah Qatar dengan 10 medali emas.
Maka kita menganggap bahwa itu bisa naik ke sana. Itu menjadi prediksi kami.
Olimpian Indonesia Richard Sambera mempunyai pandangan lain soal persiapan atlet Indonesia.
Waktu persiapan atlet kita yang hanya sekitar 6 hingga 7 bulan untuk menghadapi Asian Games 2018 dianggap terlalu mepet.
Memang tidak ideal, tapi ya sudah itu yang harus kita, yang sudah mereka jalankan ini sekarang.
Memang tidak ideal, idealnya kan maunya sih sudah 2 tahun gitu loh.
Tapi ya sudah, ini sekarang kita sudah pada periode yang akhir, periode kompetisi.
Nah itu enggak.
Pada Asian Games 2014 di Incheon, Korea Selatan,
Indonesia saat itu juga ditargetkan dapat meraih 9 medali emas dan masuk 10 besar klasemen.
Namun pada kenyataannya, Indonesia hanya mampu meraih 4 medali emas, 5 perak, dan 11 perunggu.
Serta berada di peringkat 17 klasemen akhir pengumpulan medali.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.
dalam kisah dan nepmammity anda risiko pandemik ini memanfaatkan lima medali
sehingga lima yang sudah di jalankan ini mereka
masih mendapatkan dari percaya guru